Kota Padang sebagai ibu kota Provinsi Sumatera Barat tidak hanya terkenal karena kulinernya yang mendunia.
Tapi juga keindahan alaminya yang dikagumi siapa pun yang pernah datang ke sana.
Apalagi Kota Padang sukses menuai beberapa prestasi di bidang tata pemerintahan.
Dan tidak heran bila Kota Padang ditunjuk sebagai tempat penyelenggaraan Rapat Kerja Nasional atau Rakernas APEKSI.
Apeksi adalah asosiasi pemerintah kota seluruh Indonesia.
Tapi apa kira-kira kontribusi positif Rakernas APEKSI di Kota Padang untuk masyarakat nanti?
Dan apa yang membedakan Rakernas APEKSI di Kota Padang dengan Rakernas APEKSI di kota-kota lain selama ini?
Insight akan membahasnya bersama saya.
Pemerintah Kota Padang terus memantau.
Mematangkan persiapan sebagai tuan rumah Rapat Kerja Nasional atau Rakernas Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia atau APEKSI ke-15 tahun 2000.
Rakernas dihelat di Kota Padang pada 7 hingga 10 Agustus 2019.
APEKSI atau Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia adalah organisasi bagi seluruh pemerintah kota di Indonesia.
Saat ini, APEKSI beranggotakan 98 pemerintah kota.
Kota Padang akan didatangi 98 wali kota beserta rombongannya saat Rakernas nanti.

Selain membahas isu-isu perkotaan serta mencari solusinya,
Penyelenggaraan Rakernas APEKSI diharapkan berdampak positif bagi masyarakat, khususnya di Kota Padang.
Dari sisi akomodasi saja, ratusan kamar hotel sudah dipesan oleh peserta dan panitia.

Pemerintah Kota Padang memproyeksi 40 miliar rupiah akan berputar selama berlangsungnya Rakernas APEKSI.
Hal ini disebut mampu menjadi pemicu pemulihan ekonomi setelah 2 tahun menurun karena pandemi COVID-19.

Rakernas juga bakal digelar kegiatan Indonesia City Expo ke-18 tahun 2022.
Yang akan menampilkan hasil pembangunan, inovasi, dan produk-produk unggulan masing-masing kota peserta.
Rakernas. Ya, rapat kerja.
Nasional Asosiasi Pemerintah Kota seluruh Indonesia akan berlangsung pada tanggal 7 hingga tanggal 10 Agustus.
Rakernas APEKSI tahun 2022 ini akan digelar di Kota Padang dan berbagai persiapan tentu saja sudah dilakukan.
Untuk memastikan acara Rakernas ini berjalan dengan lancar dan sukses.
Nah, sebagai tuan rumah, Kota Padang tentu saja harus terus berbenah dan untuk mengetahui bagaimana persiapan Kota Padang.
Menyambut wali kota dari seluruh Indonesia.
Saya sudah ditemani Wali Kota Padang yang berada di studio bersama saya saat ini, Hendri Septa.
Halo Mbak Desi Anwar.
Senang sekali bertemu dengan Uda Henry ya.
Wali Kota Padang. Ini kita katanya karena sesama Minang.
Jadi katanya harus berbicara dengan bahasa yang familiar bagi kita semua.
Uda Hendri ini sangat impresif karena apalagi sebagai wali kota kita sekarang muda, apalagi muda-muda ya, ini usianya sekarang berapa? 45 tahun.
Ya, masih mendekati usia milenial dan kita juga harus istilahnya outward looking ya, bersifat global.
Apalagi yang namanya rendang ini sudah bagian dari ini ya, kekayaan Dunia. Kekayaan lokal.
Kekayaan lokal dan kekayaan dunia.
Ini salah satu masakan favorit.
Uda Henry ini selamat ya.
Kota Padang akan menjadi tuan rumah dari Rakernas APEKSI ini.
Dan nanti ada sekitar 98 wali kota yang akan hadir di sana pada tanggal 7 sampai tanggal.
Untuk tema tahun ini, kira-kira apa yang akan menjadi poin pembahasannya dan juga mungkin signifikansinya?
Karena Muda Henry kan juga baru satu tahun ya sebagai wali kota.
Jadi ini semacam apa tuh PR yang lumayan cukup besar ya.
Baik, pertama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera buat kita semua, buat Uni Desi Anwar dan juga pemirsa CNN Indonesia di mana saja berada.
Alhamdulillah ya, ini suatu berkah buat Kota Padang, terutama warga Kota Padang dan masyarakat Sumatera Barat.
Kota Padang tahun ini 2022 diamanahkan untuk penyelenggaraan Rapat Kerja Nasional APEKSI yang ke-15.
Yang insya Allah diselenggarakan pada tanggal 7 sampai tanggal 10 Agustus yang akan datang.
Dan tentu ya tema yang akan kita angkat ini adalah bagaimana mensinergisitaskan seluruh kota yang ada di Indonesia.
Dengan bersama-sama kita mengangkat dan meningkatkan ekonomi rakyat yang terpuruk akibat pandemi.
Dan kami bagaimana juga punya tanggung jawab untuk menggairahkan kembali ekonomi di Kota Padang dengan mengadakan event-event besar.
Contohnya salah satu dengan mengadakan rapat kerja nasional yang tiap tahun dilakukan gitu ya.
Dan memang 2 tahun yang lalu belum bisa dilakukan karena pandemi.
Alhamdulillahnya ketika 2022 Kota Padang lah yang memulai dulu.
Jadi ini sebenarnya yang pertama.
Setelah, sebelum.
Sebelum terjadi, ketika terjadi.
Ketika terjadi pandemi. Jadi 2 tahun.
Terakhirnya itu di Kota Semarang.
Jadi judulnya apa tadi persisnya kalau?
Mensinergisitaskan kekuatan kota di Indonesia.
Karena APEKSI itu Asosiasi Pemerintah Kota.
Demi untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan yang ada di kota masing-masing.
Iya, dan ada 98 wali kota yang akan hadir.
Termasuk Kota Padang.
Termasuk kota. Ini sudah konfirmasi.
Semua undangannya sudah.
Malah undangan itu, Mbak Desi, kita mengirimnya dengan saya utus seluruh kepala dinas.
Ya, memastikan bapak-bapak kepala daerah, ibu-ibu kepala daerah hadir pada tanggal 7.
Dan ini karena setelah 2 tahun absen sehingga pasti ada keistimewaannya tersendiri ya.
Dengan merayakannya juga melaksanakannya secara offline.
Selama ini semua sudah online.
Berarti ini dari situasi pandemi COVID.
Kita lihat sekarang Uda Henry.
Sebenarnya kan sudah cukup landai.
Tapi sekarang sudah mulai meningkat lagi.
Paling tidak di Jakarta.
Bagaimana keamanannya dari segi COVID-19-nya?
Vaksinasi sudah berapa persen?
Dan terakhir, apakah sudah masuk varian yang mungkin sekarang sudah mulai masuk lagi yang B5 itu di Padang?
Khusus buat Kota Padang.
Kita hampir sama dengan kota-kota lain melakukan vaksinasi pertama dan kedua.
Kota Padang alhamdulillah sudah di atas
Untuk pertama dan kedua.
Kalau booster sudah?
Tapi insya Allah kita yakin ya kekuatan warga Kota Padang bisa handle ya varian-varian yang muncul.
Ini sampai sekarang kami tidak mendapatkan laporan mengenai kondisi.
Lonjakan angka itu.
Tapi kita tetap waspada.
Saya selalu minta pada warga Kota Padang khususnya untuk selalu ya menerapkan protokol kesehatan ketika memang berada di dalam ruangan sesuai arahan Bapak Presiden Joko Widodo.
Ini selama ini kepatuhan terhadap penerapan prokes di Padang ini bagaimana?
Jadi ya saya memang berharap ya kalau bisa masyarakat Kota Padang khususnya bisa patuh.
Tapi ya memang nggak semua.
Yang 70% dan vaksin kedua juga begitu.
Booster ini mau tidak mau.
Booster mungkin ini udah alhamdulillahnya karena saya dapat informasi kalau udah mau naik pesawat kabarnya.
Juga harus per tanggal 17. Ini harus.
Ini udah harus kembali diberlakukan gitu booster ya.
Jadi ya mungkin bagus ya.
Artinya kami pun melalui Dinas Kesehatan Kota Padang sudah membuka kesempatan bagi yang belum booster, silakan booster.
Memang harus diantisipasi juga.
Kita tidak inginkan ini nanti merusak lagi karena jumlah angka COVID tetap meningkat.
Tapi booster ini tidak ada masalah dalam pendistribusian vaksinnya itu sendiri ya?
Insya Allah enggak.
Tidak ada ya.
Saya masih ingat terakhir 3 bulan yang lalu, 4 bulan yang lalu saya juga booster, semuanya aman.
Kejadiannya ada, hanya saja minat dari masyarakat yang kurang.
Masih harus ini, harus di push ya, didorong, di encourage.
Nah, Uda Henry ini menjadi wali kota sudah hampir udah satu tahun ya?
Lebih dari satu tahun sejak bulan April tahun lalu, pas di tengah-tengah COVID.
Nah, ini sampai dari tahun lalu sampai sekarang ini apa apa saja?
Kira kira yang dikerjakan?
Karena saya terakhir kita ketemu dengan wali kota Padang sebelumnya.
Sekarang jadi gubernur.
Tapi saya lihat sekarang ada semangat anak muda.
Iya Mbak, artinya semenjak Bapak Wali Kota sebelum kami yang sudah menjadi gubernur.
Dilantik menjadi gubernur pada tanggal 26 Februari.

Saya dilantik pada tanggal 7 April.
2021 ya, karena alhamdulillah beliau sudah memberikan saya amanah sebelumnya.
Untuk bagaimana running the city dengan baik.
Jadi saya tidak ada rasa kikuk gitu ya dalam mengelola pemerintahan.
Alhamdulillah saya disupport dengan semua jajaran pemerintahan dengan baik.
Dan didukung penuh oleh masyarakat.
Banyak hal yang alhamdulillah memang menjadi nawaitu saya untuk bisa saya berikan kepada masyarakat.
Ketika saya dilantik, saya langsung go show, saya bikin kegiatan namanya Semata, Semalam di Planta.
Pernah di upload sama CNN Indonesia, kegiatan saya yang mana kami membantu keluarga kurang mampu, rumah yang tidak layak huni kita bikin layak huni, sembari mereka kita inapkan di rumah dinas.
Ini program baru yang saya coba tawarkan kepada masyarakat. Alhamdulillah tahun ini sudah jalan, dan tahun ini adalah jilid kedua.
Baik, kita break sebentar karena ini diskusi masih cukup panjang udah Henry, dan masih banyak ini pertanyaan yang perlu kita ajukan, apalagi berkaitan dengan rencana untuk adanya Rakernas APEKSI yang akan berlangsung di Kota Padang nanti pada bulan Agustus depan.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Di studio saya ditemani oleh Hendri Septa, Wali Kota Padang, dan Hendri telah menjabat 1 tahun ya sebagai wali kota.
Dan pada tahun ini, persisnya pada bulan Agustus.
Padang akan menjadi tuan rumah dari Rakernas APEX, yaitu Rapat Kerja Nasional Asosiasi Pemerintahan Kota seluruh Indonesia.
Yang 98 wali kota akan datang ya bersama entourage-nya.
Itu kalau di total-total ada berapa orang?
tiga ribuan orang
Tiga ribuan.
Tiga ribuan.
Dan ini untuk pertama kalinya sejak COVID.
Semenjak ya COVID tahun 2019.

Apeksi di tahun 2000-an Kota Padang ini yang pertama kali.
Ini yang ke-5.
Jadi excited tentu saja.
Dan ini udah Henry.
Perjalanan ke sana itu persiapan.
Ini kan kita sudah lama semuanya tuh online ya.
Jadi kalau ketemu lewat Zoom, lewat virtual dan lain sebagainya.
Tapi ini secara fisik datang berarti kan harus ada persiapan.
Dari tempatnya, menginapnya di mana, kegiatannya apa saja.
Kira kira bentuk dari acara Rakernas ini sendiri nanti seperti apa?
Semenjak diputuskannya Kota Padang menjadi tuan rumah.
Waktu itu rapatnya juga secara online ini.
Waktu itu masih dipimpin oleh pimpinan yang lama sebelum Dr. Bima Arya.
Yaitu Ibu Airin, wali kotanya Tangsel.
Alhamdulillah, udah persiapannya cukup lama.
Semenjak Agustus ya.
semenjak agustus ya dua ribu dua puluh satu

Kita sudah persiapkan semua.
Dan insya Allah yang inti dari Rakernas ini adalah rapat kerja itu.
Namun ada penunjangnya.
Side events biasanya. Kalau kita sekarang G20 kan ada G20-nya, tapi ada side events-nya justru yang lebih menarik. Itu yang lebih.
Nah, jadi kita ada namanya City Expo.
Memperlihatkan semua hasil kerajinan dari kota-kota.
Di seluruh Indonesia. Nanti di
Di.
Dikumpulkan di satu tempat.
RTH, ruang taman hijaunya Imam Bonjol.
Jadi di tengah kota Padang itu sendiri.
Kota Padang itu sendiri.
Dan itu kita mulai tanggal 7.
Dan pada kesempatan ini alhamdulillah kita akan hibur masyarakat Kota Padang.
Dan ini memang sedikit berbeda dengan tradisinya Rakernas.
Yang biasanya setiap apa.
Gala dinner.
Semua pimpinan kita hibur dengan artis ibu kota.
Tapi yang sekarang ini artis ibu kotanya kita bawa ke City Expo.
Sama-sama kita saksikan sana bersama masyarakat.
Jadi pestanya ini kalau saya lihat rakernasnya, pestanya lebih penting daripada acara pertemuannya itu sendiri ya.
Namun tanggal 8 ini kita akan resmikan.
Memang besar harapan diresmikan oleh Bapak Presiden.
Tapi kita masih menunggu kesempatan keputusannya apa.
Minimal mungkin dari Bapak Menteri Dalam Negeri.
Ini kan penting sekali.
Ini adalah ya wali kota seluruh Indonesia dalam satu tempat.
Jadi berarti pengamanannya juga ini sudah disiapkan.
Secara logistik penginapan dan lain sebagainya itu bagaimana?
Karena kalau kita lihat kan di Kota Padang ada berapa ya hotelnya?
Dan mungkin selama 2 tahun ini kurang ini kan, kurang latihan untuk menerima tamu dengan jumlah yang begitu banyak.
Alhamdulillah Uni, semenjak pandemi terjadi, pembangunan di Kota Padang itu tetap jalan.
Ada satu hotel yang baru saja diresmikan pasca pandemi, yaitu Santika Premier.
Dan ini alhamdulillah akan menjadi tempat berkumpulnya atau menginapnya seluruh kepala daerah.
oh di satu tempat itu
Di satu tempat.
Nanti yang seluruh pendamping kita kumpulkan di satu tempat.
Jadi ada keadilan.
Iya, bagi-bagi lah.
Dan kita gunakan semua karena yang hadir itu diperkirakan ada satu kota yang bisa membawa 100 orang.
Satu personil gitu loh.
Segala hal sudah kita siapkan.
Insya Allah tinggal bagaimana koordinasi terakhir nanti ya.
Sebentar, saya lihat ini ada gambar rendang di sini.
Rendang pasti memainkan peran yang penting juga dong dalam acara ini.
Apa kira-kira peran yang bisa dimainkan oleh rendang?
Yang jelas saya sampaikan di sini, terpilihnya Kota Padang juga gara-gara saya berjanji kepada kepala daerah kalau milih Kota Padang jadi tempat event kita kasih rendang.
Udah ke situ.
Semuanya milih Padang gitu kan.
Padang apa rendang ini insya Allah ya akan kita bikinkan suatu kegiatan unik, yaitu memasak rendang.
Kepala daerahnya berlomba ya, bersama istri.
Terus juga membuat teh talua namanya Uni.
Teh talu itu teh telur.
Iya.
Tradisi minumannya Minangkabau.
Itu sehat itu.
Bagus, sehat, kuat.
Minumannya ini khas ya, minumannya ada di mana, namanya minuman Minangkabau.
Nah, ini akan kita perlombakan, yang mana kepala daerah akan berlomba memasak rendang, membuat teh talua.
Dan ini insya Allah kalau bisa kita apa ya, kita rekor murikan.

Ini luar biasa.
Ini 98 wali kota berlomba untuk masak rendang nanti.
Siapa pemenangnya? Nah, ini kan pasti menarik.
Hiburan yang menyenangkan gitu ya buat kepala daerah.
Di samping juga ada gowesnya.
Dan yang paling inti ya.
Ini kan roh dari Rakernas itu nih.
Di tepi pantai kita.
Di tepi pantai.
Oh, tadi kita lihat ada pantai.
Ada Pantai Padang.
Itu akan dijadikan tempatnya.
Dan katanya Bima, Ketua APEKSI, ini mungkin satu-satunya yang unik.
Karena belum pernah dilakukan pawai di tepi pantai.
Ini pasti menarik ya secara visual.
Ini tadi produser saya katanya ada ini saran.
Saya jadi jurinya nih lomba masak.
Tadi saya lihat juga ada apa semacam tugu ya.
Ini yang akan menjadi bagian dari.
Bagian dari Rakernas APEKSI yang ke-15.
Jadi tugu ini adalah tugu satu-satunya yang pertama di Indonesia.
Jadi sekian lama APEKSI berdiri, baru inilah yang kita.
Jadi di kota-kota 14 kota sebelum ini belum ada.
Nanti di tugu itu akan kita tulis nama-nama wali kota periode ini.
Gitu loh. Jadi Ini ide datang dari mana nih udah, Henry?
Untuk bikin tugu ini.
Oh, dari bahannya.
Enggak, idenya ya.
Idenya datang dari kita semua.
Jajaran ada dari Kominfo saya dengar.
Ya, jadi dibikin ini.
Terus dari PU juga support ya.
Semua kita yang di jajaran pemerintah katanya ini luar biasa.
Sangat support ya.
Jadi pokoknya kita siapkan ini semua.
Dan insya Allah nanti ini akan menjadi tourism attraction.
Jadi setelah selesai Apeksi.
Masyarakat bisa menggunakan.
Jadi tempat alun-alunnya kota.
Karena ini kan berada di halaman kantornya Pemko Kota Padang.
Kecamatan Air Pacah yang baru.
Nah, kalau kita bicara substansinya itu sendiri.
Ini kan 3 hari rapat berturut-turut ya.
Henry, tentu saja ada sesuatu keputusan atau hasil dari rapat itu.
Nanti kira kira bentuknya apa?
Dan kalau kita lihat G20 sekarang ini kan ada joint communique.
Hasil yang nanti akan dibawa pulang ke kota masing masing.
Dan akan diterapkan menjadi semacam roadmap bagi tadi perkembangannya.
Baik secara ekonomi.
Maupun secara sosial dari masing masing kota.
Saya rasa topiknya banyak, Oni.
Tapi salah satu yang akan kita bahas itu adalah permintaan dari Menpan RB.
Yang meminta seluruh pegawai kontrak untuk dijadikan P3K.
Nah, ini kan hubungannya adalah bagaimana menyesuaikan anggaran yang ada di masing-masing kota.
Jadi kota ini harus kuat.
Harus bisa menselaraskan keinginan dari pemerintah pusat.
Namun akan ada lagi pembahasan lebih lanjut, lebih detail gitu loh.
Pada hari itu.
Jadi di samping itu kita juga ada ya membahas apa ya rencana kita untuk mensinergikan, membantu, membackup peningkatan ekonomi.
Nah, ini penting.
Dan sebenarnya dengan diadakannya acara seperti ini.
Apalagi sekarang sudah mulai offline.
Berarti ada pergerakan dan juga ada perputaran lah dalam ekonomi yang akan terjadi.
Kita break sebentar.
Tapi nanti poin ini menurut saya sangat sangat penting.
Karena ini bisa menjadi momentum ya untuk membangkitkan kembali perekonomian khususnya di daerah.
Ya udah Henry.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Saya juga masih ditemani Wali Kota Padang, Hendri Septa.
Kita berbicara mengenai bagaimana Kota Padang mempersiapkan diri untuk menjadi tuan rumah Rakernas APEC.
Rapat Kerja Nasional Asosiasi Perkumpulan Wali Kota Seluruh Indonesia.
Wali kota nanti akan berkunjung ke Padang.
Ya kalau di total dengan support systemnya ikut.
Dan kalau menurut saya ini juga karena 3 hari di situ adalah momentum untuk menggiatkan kembali.
Bukan saja ekonomi tapi pariwisatanya kan.
Pasti banyak yang mungkin belum pernah atau jarang ke Padang dan ini bisa digunakan ya momentumnya.
Apa kira-kira yang tadi kan sudah ada showcase dari kulinerinya.
Pawainya dan lain sebagainya.
Tapi pada intinya kan Kota Padang memang memiliki keunikan sendiri ya.
Dalam mengembalikan atau menggeliatkan kembali perekonomian apalagi pasca COVID.
Menggunakan momentum Rakernas ini.
Sewaktu saya kumpulkan semua jajaran Pemko Kota Padang khususnya.
Saya meminta ya agar kita menggunakan semua pelaku usaha.
Yang nantinya ikut ya merasakan keberadaan dari pelaksanaan Rakernas ini.
Jadi kita memang betul-betul mau masyarakat merasakan Rakernas ini adalah milik mereka.
Untuk itu dari segala hal termasuk dengan nantinya Kota Padang.
Sama-sama kita tahu adalah tempatnya surga kuliner gitu kan.
Dan juga nanti insya Allah saya juga sudah bicara dengan wali kota-wali kota se-Sumatera Barat.
Ya, seperti Bukit Tinggi, Payakumbuh, Solok.
Supaya mereka juga dapat imbas.
Nah, dia dapat imbas.
Jadi yang Bukit Tinggi kalau ada yang mau jalan-jalan ke Bukit Tinggi monggo.
Jadi kita saling bersinergi membantu semua rekan-rekan kita daerah-daerahnya yang juga ikut merasakan ada kehadiran dari Rakernas ini membawa berkah gitu.
Dan nanti kami juga akan ya membawa, kita akan lakukan city tour ya.
Kita akan lakukan city tour.
Mengenalkan tempat sentral rendangnya Kota Padang.
Dan juga ada mungkin tempat-tempat wisatanya Kota Padang.
Kita juga akan nanti mengajak wali kota-wali kota se-Indonesia untuk menanam pohon durian.
Waduh. Ya, nanti diberi nama duriannya.
Kalau durian di daerah situ tuh luar biasa enak.
Tapi durian ini pasti juga bagian dari rangkaian kegiatan kuliner ya di Rakernas itu sendiri.
Cuma kalau di Padang itu ini menyajikan itu agak berbeda ya, cara makan durian orang Padang itu agak beda ya.
Dibarengin dengan temennya itu. Temennya itu ketan.
Jadi kalau nggak lengkap, nggak ada ketan kalau makan durian.
Tapi ada juga sih yang makan durian, duriannya aja gitu ya.
Jadi intinya itu salah satu.
Berapa pohon durian nanti akan di?
Sebanyak yang jumlah wali kotanya.
Di mana nanti? Ada tempatnya khusus?
Kita carikan tempat yang memang ada di tempat dinas pertanian yang kita sediakan.
Nanti sambil menanam kita ajak makan durian juga.
Terus nanti melihat apa-apa sih tempat-tempat yang ada di Kota Padang yang belum pernah mereka lihat.
Seperti misalnya ya kalau ada kesempatan kita ajak ke tempat Batu Malingkundang itu.
Saya udah pernah, saya udah.
Legendaris. Mungkin wali kota yang lain kan belum pernah lihat.
Ini yang akan kita coba.
Ceritanya di situ.
Dan pantainya juga bagus di situ.
Nah, kembali ke ini kan tadi disebut bahwa salah satunya ada showcasing dari produk-produk lokal dari masing-masing kota itu nanti dibawa di sana dan dipamerkan khusus dari Padang ini sendiri.
Selain yang kulineri, apa apa saja?
Yang selama ini bisa dikatakan menjadi penopang dari untuk penghasilan daerah Kota Padang itu sendiri.
Karena ini penting ya untuk memperkuat perekonomian.
Lokal berarti harus menggiatkan produksi dari lokal.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden Joko Widodo ini, bahwa setiap daerah harus menggalakkan produk-produk lokal.
Maka kami juga antusias sekali dengan itu.
Kita akan dukung 40.300 UMKM yang ada di Kota Padang.
Dan ini bergerak ada di kuliner, fashion.
Ya, pokoknya mereka ini semua ada yang jasa juga ya.
Jadi intinya ya inilah momentum yang kita ingin sampaikan kepada khalayak ramai ya.
Bagaimana UMKM di Kota Padang itu survive gitu ya, dan melihat.
Dan saya berharap sekali ya Kota Padang ini dan kota-kota lain ya di Indonesia akan tumbuh bersama.
Akan kuat kembali ekonominya bersama pasca pandemi dengan kita bersama-sama membuat event-event.
Kemarin kami sebelum melakukan Rakernas saling kunjung mengunjungi.
Ada ke Medan, ada ke Aceh, ada ke Bali, ada ke Lampung, ada ke daerah lain.
Jadi artinya kita support kota-kota lain.
Itulah maksud dari APEKSI.
Nah, ini penting sekali ini antar pemerintah kota selalu melakukan sinergi, kolaborasi, karena inilah yang nanti akan menjadi memperkuat.
Khususnya kolaborasi dalam.
UMKM-nya 40.300 ya ada di.
Ini rata-rata ketika pandemi itu berapa persen ya dari UMKM di Padang yang setahu Henry itu memang lumayan terdampak karena ya kegiatan berkurang.
Atau bahkan justru ada yang menjadi champion lah, justru bangkit atau naik daun karena adanya kebutuhan lain yang timbul pada masa pandemi.
Malah banyak yang merumahkan para pegawainya, pekerjanya.
Namun bagi yang survive, ya itu yang mereka bisa memanfaatkan teknologi seperti aplikasi online.
Yang bisa bergerak cepat ya seperti kuliner, juga produk-produk UMKM atau.
Yang bisa dibeli secara online bisanya survive.
Tapi yang lain-lain seperti jasa mungkin agak terpuruk nih.
Jadi inilah harapan kita dengan kondisi yang bangkit sekarang ini, mudah-mudahan kembali menggeliat yang 40 ribu itu.
Iya, dan dengan adanya tamu, ribuan tamu yang datang, kira-kira dampak secara langsung dan dalam jangka pendek kehadiran dari tamu seluruh Indonesia ini apa?
Kepada Kota Padang itu sendiri?
Karena kan di situ kan ada menginap di hotel, pasti jalan.
Rumah makan di jalan.
Makan dan beli souvenir dan lain sebagainya.
Kita berharap juga nanti seluruh pelaku usaha, apalagi yang punya toko, punya warung, punya apa juga menyambut tamu-tamu kita dengan baik.
Kita harus menyambut dengan ramah, dengan sopan, dengan memberikan mereka penghargaan ya.
Artinya begini, karena semua datang ke Padang pasti mau belanja dong.
Tentu harus.
Oleh-olehnya juga dari Padang kan banyak sekali ya.
Ada itulah ya salah satunya yang kita bikin dengan City Expo.
Kita ajak UMKM kita bergabung dengan City Expo sehingga nanti bisa jadi ajang jualan ya buat mereka.
Produk mereka dibeli oleh para tamu-tamu kita.
Diharapkan kira-kira dalam 3 hari ini berapa sih kalau lihat dari angka yang kita
Saya berharap seperti yang dilakukan oleh kota lain, bisa di atas puluhan apa ya miliaran ya.
bisa ya emang ya
Satu hari perputaran uang itu.
Saya dapat informasi dari Lampung, Ibu Wali Kotanya bilang dengan kegiatan ulang tahunnya saja bisa 4 miliar.
Saya berharap seperti itu.
Hanya dalam beberapa hari ya?
Ya, dengan 7 sampai.
Perputaran uangnya bisa puluhan miliar.
Dan tamu yang datang tidak saja dari yang 3.000 itu nih, tapi juga yang Sumatera Barat.
Makanya yang menjadi tuan rumah jangan hanya menonton aja gitu loh.
Jadi yang Kota Padang, yang tetangga Kota Padang semua.
Datang ke Kota Padang meramaikan.
Nah, kita sudah antisipasi ya, jalur rekayasa lalu lintas sudah kita antisipasi.
Tidak terjadi kemacetan yang terlalu panjang.
Tapi insya Allah tidak akan terlalu panjang itu.
Dan ini juga waktunya untuk melihat infrastrukturnya seperti apa dan apa yang masih kurang, masih perlu diperbaiki.
Dan tentu saja semua ya harus difokuskan untuk membuat acara ini sukses.
Tapi ke depannya tentu saja harus menjadi semacam momentum untuk membangkitkan kembali ya.
Tapi secara keseluruhan, Henry.
Walaupun baru satu tahun lah istilahnya dari wali kota di Padang.
Apa kira kira sudah terasakah pengembalian terhadap ekonomi itu sendiri?
Karena kalau kita lihat secara menyeluruh ya.
Kita ingat waktu zaman pandemi kita bahkan minus pertumbuhan kita.
Padang sendiri bagaimana?
Percaya atau tidak, Uni.
Selama masa pandemi, saya sendiri udah berapa kali meresmikan beberapa tempat usaha gitu.
Usaha yang baru jadi.
Yang baru seperti coffee shop atau seperti ruang klinik gitu ya.
Ada klinik kecantikan, klinik kesehatan, kayak buat ibu dan anak gitu ya.
Saya juga kagum gitu ya melihat perkembangan ini.
Artinya ya mungkin beberapa sektor terdampak.
Tapi yang lain tidak gitu ya.
Jadi artinya insya Allah.
Kota Padang bisa cope ya dengan kondisi.
Namun kami pemerintah akan selalu mensupport ya.
Saya tetap mengajak investasi sebanyak banyaknya di Kota Padang.
Dan ini semua dipermudah tentu saja dengan izin yang lebih dipermudah.
Supaya tidak terlalu berbelit belit birokrasinya.
Iklim investasi di Padang.
Buat hotel yang baru kita resmikan bersama.
Hotel Santika.
Kita berikan dispensasi 6 bulan tidak dipungut, belum dipungut pajak.
Apalagi kalau buka di.
Pada saat COVID pasti tidak ada.
Artinya semacam itu insentif yang.
Tax.
Supaya mereka merasa bisa lega ya.
Untuk bisa berusaha di Kota Padang. Tidak.
Tidak kita paksakan pembayaran pajak.
dan saat ini ini saya juga ingin menyampaikan juga

Pemko Padang dalam beberapa hari ke depan.
sebelum tanggal enam
Dalam menyambut hari jadi Kota Padang yang ke-350.
Kita juga akan meresmikan sebuah wadah.
Tempatnya anak-anak milenial, anak-anak Indonesia. Ya.
Wadah itu apa saja?
Kita nanti cerita setelah break yang sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Masih akan.
Segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Wali Kota Padang Henry.
Septa masih bersama kita.
Dan kita tadi bicara mengenai apa apa saja kegiatan yang akan dilakukan.
Ketika menyelenggarakan Rakernas APEKSI.
Asosiasi Pemerintahan Kota Seluruh Indonesia.
Ini akan berlangsung di Kota Padang pada tanggal 7 sampai tanggal 10 Agustus.
Tentu saja momentum yang sangat bagus.
Untuk showcasing dari Kota Padang itu sendiri.
Banyak sekali tadi kita lihat yang potensi yang untuk dibanggakan.
Dan saya lihat juga Kota Padang ini.
Memiliki begitu banyak penghargaan.
Nah, Uda Henry juga nih di Jakarta hari ini ke sini untuk mendapat penghargaan.
Dan ini bagian dari serangkaian.
Banyak sekali penghargaan yang dimiliki.
Termasuk juga dari auditing BPK nya.
Ya wajib tanpa pengecualian itu menjadi sesuatu yang membanggakan.
Tapi yang menarik ya.
Seorang wali kota yang masih relatif muda.
Usianya kalau di bawah 50 tahun itu pasti masih muda.
Jadi tentu saja semangatnya untuk memajukan anak muda ini juga ada.
Nah, katanya mau membuat semacam wadah anak muda.
Dan anak muda di Padang kan banyak sekali ya.
Ini udah menjadi janji kami.
Pemerintah Kota Padang.
Bahwa kita akan membangunkan sebuah wadah.
Tempatnya anak-anak muda bisa berkreasi.
Insya Allah tanggal 7.
Ya, mudah-mudahan tidak ada halangan.
Tanggal 7 Agustus nanti kita resmikan.
Pada saat Rakernas itu sendiri. Saat menyambut Rakernas, ya.
Menyebut Rakernas itu sendiri.
Dan juga hari ulang tahunnya Kota Padang.
Yaitu sebuah gedung kreativitas.
Yang kita beri nama Bagindo Aziz Khan Youth Center.
Tepat di sebelahnya ruang Imam Bonjol.
Yang kita mau adakan City Expo.
Yang dulunya juga pernah adalah gedung serbaguna.
Oke, nah tapi lebih penting dari gedung itu adalah isinya.
Kadang-kadang kita kan selalu bikin membangun tugu.
Membuat gedung yang besar.
Tapi ternyata ujung ujungnya kan semua juga online.
Tapi apa yang dihasilkan dari inisiatif ini.
Apa yang diharapkan dan kira kira sebagaimana feedback?
Ataupun antusiasme dari masyarakat muda Kota Padang itu sendiri?
Jadi gedung ini kita bikin dua lantai ya.
Lantai dasar dan lantai atas.
Di lantai atas itu adalah tempat kumpulan dari seluruh galeri.
Subsektor yang sesuai dengan arahan dari kementerian.
Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Seperti arsitektur, fashion, krayon, seni rupa, seni musik.
Seperti halnya semua ekonomi kreatif yang mungkin juga ada di Kota.
Termasuk juga mungkin yang digital ya.
Yang digital animasi, Animasi, video, games, aplikasi.
Nah, ini semua dikumpulkan di lantai atas ini.
Di lantai bawah kita jadikan.
Ya, bisa menampung lebih dari 1.000 orang.
Oke, nanti City Expo ini akan diadakan di sini?
City School di tempat lagi.
Cuman ini kita akan perkenalkan.
Jadi tanggal 25 Juli ini insya Allah kita akan soft launching.
Jadi sebelum peresmian Apeksi atau peringatan Hari Jadi Kota Padang.
Yang kegiatan di Youth Center sudah jalan.
Jadi sudah soft launching.
Cuman.
Kita resmikan pada tanggal
Jadi ketika diresmikan kegiatan sudah ada yang.
Yang Uni sampaikan tadi, ntar diresmikannya itu gedungnya doang.
Itu di dalamnya bukan gitu.
Tapi kegiatan ini kan selama ini sudah berlangsung.
Tapi atau mungkin berlangsungnya bukan dengan adanya wadah itu sendiri.
Tapi pasti karena memang ada keinginan dari anak anak muda itu sendiri.
Merasa penting memiliki wadah seperti ini?
Atau ini hanya ide dari yang timbul saja saat itu?
Ya, sewaktu kami apa ya berinteraktif dengan para anak-anak milenial, anak muda.
Beberapa waktu yang lalu.
Keinginan mereka adalah punya satu tempat.
Di mana mereka bisa melihatkan talentanya yang tadi ya.
Terus mengekspos apa yang mereka produksi.
Dan jujur ini yang kami inginkan.
Para generasi muda ini bisa nantinya berdiri sendiri.
Di bidang dari 17 subsektor itu.
Jadi di situ juga nanti ada semacam pelatihan.
Atau juga bisa untuk investasi.
Untuk mendirikan suatu usaha.
Itu bisa cikal bakalnya dari situ.
Jadi artinya mereka kita latih.
Tapi bukan berarti kita tidak biarkan mereka untuk bisa mencari sendiri ya.
Intinya bagaimana anak-anak generasi milenial kita.
Jauh dari dampak kegiatan yang negatif ya.
Kita usahakan mereka selalu melakukan hal-hal yang positif.
Mengisi masa-masa muda mereka.
Terus mereka juga mengekspresikan ide ide mereka.
Ide-ide itu mereka jadikan sebuah usaha.
Nanti produknya dibeli ya.
Oleh pengunjung, masyarakat.
Sehingga mereka menjadi entrepreneur.
Saya lihat ini kan apalagi dengan adanya kita harus berpikir semua itu dalam konteks go green ya.
Sustainability dan peduli terhadap lingkungan.
Karena memang kita harus ya tackling the global warming dan climate change ya.
Perubahan iklim ini penting.
Sering dibicarakan mengenai smart city.
Tadi bicara mengenai anak milenial.
Biasanya mereka identik dengan semua yang berkaitan dengan digital, internet, teknologi.
Dan Uda Henry ini masih muda.
Kira kira Kota Padang dan impian smart city seperti apa nanti?
Dan transformasi ke pemerintahan yang berbasis digital.
Apakah sudah diterapkan?
Smart city di Kota Padang sudah kita terapkan ya.
Semua sistem pemerintahan.
Dengan konektivitas dari segala sektor sudah kita rangkum.
Sehingga memudahkan baik pemerintah dan para pelaku usaha, para supporting dan yang lain-lain itu bisa terconnectivity ya.
Namun ya tentu perlu apa ya, kontinuitas ya.
Continuity, ada kesinambungan yang harus.
Kesinambungan yang tetap kita lanjutkan.
Tidak hanya sekedar beberapa saat saja.
Dan contoh seperti tema dari APEKSI salah satunya juga adalah bagaimana go green yang tadi Uni sampaikan.
Dan ini adalah upaya kami juga di Kota Padang.
Untuk bagaimana juga mengajak masyarakat, alhamdulillah.
Kita juga mendapatkan penghargaan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Ee.
Menjadi kota yang memperhatikan lingkungan.
Dan ini akan kita sinambungkan ya.
Artinya kita upayakan bagaimana ke depan tetap lanjut dengan menjaga lingkungan yang ada.
Terutama mengurangi jumlah persampahan yang ada di Kota Padang.
Namun saat ini pemerintah Kota Padang mulai dari kami.
Mulai dari rumah dinas kami.
Kami tidak ada lagi menggunakan produk yang berbasis.
Misalnya.
Atau.
Seperti sedotan plastik yang sekali pakai.
Jadi semua sudah tidak.
Tidak ada lagi.
Dan kita perintahkan semua kantor-kantor pemerintahan untuk melayani dengan gelas.
Hanya dengan gelas.
Tidak lagi dengan plastik.
Bagus sekali ini.
Karena memang harus pemerintah sendiri harus menjadi contoh ya.
Dan dalam pengelolaannya khususnya birokrasinya ini tadi Henry sebut.
Sudah memang berbasis.
Jadi di sini sudah e-government.
Sehingga semua bisa dilakukan dengan transparan, akuntabel, dan bisa dipertanggungjawabkan semua laporan itu. Iya, betul.
Alhamdulillah dari waktu ke waktu terakhir kita masih mendapatkan predikat WTP.
Ini semua karena semua sistem kita jalankan sesuai dengan mekanisme yang ada.
Perundang-undangan dan juga aturan yang ada.
Kota Padang juga bagaimana yang tadi diharapkan adalah tetap bisa menjadi kota yang mengedepankan sistem smart city itu.
Jadi semua berkesinambungan.
Semua kehidupannya sustainable.
Tidak buat sekarang saja, tapi buat untuk masa depan dan buat anak cucu gitu.
Jadi kita sudah siapkan platformnya. Iya.
Penting sekali membuat kota itu betul-betul nyaman dan livable ya.
Kalau taman-taman sudah mulai banyak.
Ya, itu salah satu menjadi progul kita.
Tiap kecamatan sudah menyiapkan taman-taman sehingga warga kota merasa nyaman.
Di mana saja mereka berada melihat keindahan di setiap sudut Kota Padang.
Henry, masih ada satu segmen lagi ini perbincangan kita kali ini.
Jadi tetaplah bersama kami dalam Insight.
kami akan segera kembali

terima kasih banyak banyak lagi
terima kasih banyak banyak
terima kasih banyak banyak

Tahun sekarang dan mempersiapkan.
Diri untuk menjadi tuan rumah.
Rakernas APEKSI pada.
Bulan Agustus tadi kita sudah mendengarkan.
Cukup banyak yang kesibukan.
Ya yang disiapkan, tapi saya lihat juga.
Ada, ini karena masih baru.
Masih muda dan tentu saja semangat.
Untuk memenuhi janji-janji politik tadi ada.
Beberapa inisiatif maupun.
Aktivitas yang sudah dimulai.
Paling tidak menciptakan suatu wadah kreatif.
Untuk anak muda ya dan juga.
Rencana untuk menciptakan pada.
Menjadi kota smart city juga.
Sangat sangat penting ini sebenarnya kunci.
Dari kesuksesan sebuah kota itu.
Apakah betul betul nyaman bagi
Para penghuninya. Dan yang penting lagi saya lihat.
Ini adalah penerapan e-government.
Itu berbasis digital.
Sehingga semua itu saya transparan.
Dari hasil audit.
Terakhir wajib tanpa.
Kecualian, jadi bagus sekali. Tapi.
Kota Padang itu sendiri. Ini bagaimana?
Uda Henry, karena pastikan.
Apalagi setelah pandemi.
Dari segi pengeluaran.
Dan pemasukan kalau idealnya kan lebih banyak.
Pemasukan daripada pengeluaran dan bila.
Ada pengeluaran ini semuanya harus.
Tepat sasaran untuk memenuhi.
Semua kepentingan masyarakat.
Kota Padang di situ? Apakah untuk akses?
Terhadap pendidikan, kesehatan.
Dan lapangan kerja.
Dan lain sebagainya. Ini semua.
Menjadi tanggung jawab.
Seorang Hendry Septa yang masih cukup.
Muda dan energik untuk melakukan.
Tadi udah Uni.
Sampaikan mengenai APBD Kota Padang.
Memang ini juga dilema.
Tidak saja Kota Padang, tapi.
Semua kota ya, dengan pandemi.
Yang 2 tahun terakhir.
Kita diminta untuk.
Refocusing APBD untuk penanganan COVID.
Hal-hal yang seharusnya kita bisa.
Bangun dengan APBD tertunda.
Nah, inilah yang juga menjadi.
Problema buat Kota Padang.
Kita juga tidak.
Bisa memaksa bagaimana.
Bisa on track juga jalannya.
Tapi alhamdulillah dengan 2002.
Bisa selesai pada waktunya progul-progul.
Tersisa dan yang masih harus.
Difokuskan? Kami punya.
Janji membangun 500 ruang.
Kelas baru buat SD. Sekolah.
Negeri dan SMP negeri.
Ini memang sudah kami.
Lakukan setengah dan.
Tahun ini saja sudah hampir.
200-an lokal yang sudah kita akan.
Lakukan nanti sisanya di 2025.
Ruang kelas baru itu bisa.
Terlaksana, bisa selesai.
Mengalami masa pandemi, tapi Progul.
Dan mengenai PAD, inilah yang menjadi momok ya.
Karena memang kondisi masyarakat kita.
Kita tidak bisa paksakan.
Karena salah satu PAD dari Kota Padang.
Adalah pajak, pajak dan retribusi.
Namun di tahun ini kami akan tingkatkan ini.
Dengan dibantu sistem digitalisasi.
Yaitu misalnya seperti di perhotelan, di.
Rumah makan, di kuliner dan lainnya.
Kita menggunakan tapping box.
Artinya ini akan banyak dibantu kita.
Dengan sistem ini sehingga jelas dan.
Transparan ya, dan malah ada peningkatan.
Dengan menggunakan sistem seperti ini.
Sesuai dengan arahan dari Bapak.
Presiden untuk bagaimana daerah itu.
Segera menggunakan sistem digitalisasi.
Dalam soal pembayaran. Kami juga pada
Kesempatan ini berbangga semua hal sudah.
Menggunakan QRIS gitu ya. Termasuk Termasuk naik angkot kita bayar QRIS. QR code ya sekarang.
Sudah kita mulai walaupun banyak yang belum familiar, it's no problem. They can do it. Biasanya yang
Agak ini baby boomers itu yang kalau yang milenial dan anak-anak muda mereka memang sudah.
Sudah siap dan terbiasa dengan QR code ini. Tapi yang lain-lain nggak apa-apa, masih tetap dengan.
Cara lama, bayar cash in hand. Artinya apa? Kota Padang harus memulai gitu ya dengan sistem-sistem.
Yang smart city yang seperti yang kita maksud itu. Artinya kita sudah tidak boleh ketinggalan lagi dan.
Kita sudah siapkan platformnya. Tinggal nanti bagaimana generasi mendatang bisa lebih.
Menggunakannya dengan baik gitu. Ya, ini APBD-nya anggaran berapa sekarang yang dimiliki dan apakah cukup?
Kota seperti Padang ini. Ya, memang saat ini ada 2,7 tahun 2022, 2,7 triliun APBD. APBD ini kan gabungan.
Dari PAD, ada dana alokasi umum, DAK. Berapa persen dana alokasi umum yang dapat kali ini? Apakah ada pengurangan? Banyak ya. Banyak. Kalau boleh saya mengeluh sama pemerintah pusat, banyak sekali pengurangan. Ya, karena pemerintah pusat juga lagi
Sibuk ya menggelontorkan uang untuk COVID. Nah, itu salah satu topik juga.
Yang akan dibahas di Rakernasnya APEKSI. Banyaknya pemotongan DAU, DAK. Harapan besar kami di daerah.
Apalagi bagi kota-kota kecil ini, misalnya yang mereka mungkin tidak ada seperti hotel yang lain.
Itu kasihan ya. Artinya mereka gimana lagi ya harapannya di sana. Jadi inilah yang kita.
Harapkan mudah-mudahan dengan Rakernas APEKSI kita bisa saling bantu ya satu sama lain, kota besar, kota.
Menengah, kota kecil itu saling sinergi, apa yang kita bisa tingkatkan itu kita lakukan di dalam wadah kita.
Iya, dan semoga juga dengan kolaborasi sinergi ini lahirlah ide-ide kreatif untuk meningkatkan PAD.
Dan juga memperkuat dari sistem perekonomian Kota Padang itu sendiri dan.
Tentu saja juga kota-kota yang ada di seluruh Indonesia. Uda Henry, ini kita diminta untuk.
Ada pantun atau biasa kan sekarang ada pantun, ada ini mungkin. Nggak kebikin pantunnya. Apa nih? Apa kita? Apa kita? Apa yang terus terang udah lama nggak? Jadi mungkin karena Da Hendri ini asli Kota Padang.
Mungkin ada harapan ataupun keinginan yang disampaikan, tapi coba Dalam bahasa Minang. Dalam bahasa Minang? Ya. Apa-apa.
Semuanya, kok semuanya? Saduonyo, ya, ayo awak support, ya, kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh pemerintah, sarupo Rakernas.
Apeksi yang ke-15 iko. Mudah-mudahan bermanfaat untuk awak sadonyo, ya. Pemerintah.
Selalu hadir untuk masyarakat. Pemerintah adalah pelayan ya untuk masyarakat. Dan insya Allah kami siap melayani masyarakat Kota Padang khususnya warga masyarakat Sumatera Barat sadonyo, awak bisa bersama-sama membangkit Batang Nan Tarandam, membangkit ekonomi untuk ke apa kemaslahatan awak umat. Jadi pidato dalam bahasa
Minang, tapi yang jelas ini bermanfaat untuk awak sadonyo. Ya, terima kasih banyak ya udah.
Henry, semoga Rakernasnya juga sukses dan semoga sesuai dengan harapan hasilnya juga bisa kita.
Nikmati semua dan memiliki dampak yang positif bagi pertumbuhan, perkembangan dan kesejahteraan.
Dari kita seluruh Indonesia. Saya juga jadi kayak pejabat ini bermanfaat untuk awak sadonyo.
Terima kasih, Henry. Demikian Insight with Desi Anwar kali ini. Jangan lupa Anda juga dapat.
Menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa pandemi COVID, bahkan sekarang jumlah COVID-nya masih terus meningkat. Jaga jarak, rajin.
Cuci tangan, pakai masker, hindari kerumunan. Agak susah kalau kita rakernas, tapi yang penting.
Protokol kesehatan tetap dijaga. Sampai jumpa, stay safe. Bye-bye.